Dewan Perwakilan Rakyat yakin aksi yang dilakukan oleh sejumlah organisasi kemasyarakatan pada 2 Desember akan berlangsung tertib.
Dalam aksi kali ini, dua pimpinan DPR, Fahri Hamzah dan Fadli Zon, dipastikan tidak akan datang.
Keduanya dipastikan absen dengan agenda Fahri hendak ke Uzbekistan, sedangkan Fadli ke Panama dan Kuba.
Jadi tadi malam Pak Fadli sudah jalan juga kan sebagai speaker dan pertemuan.
Karena Pak Fadli kita tahu dia adalah Presiden GOPAC ya. Dia menjadi pembicara di Panama dan sekaligus ada kunjungan muhibah ke Kuba.
Saya juga jalan sehingga memang pimpinan yang ada tinggal 3 yang sebelumnya tidak terlibat dalam aksi demonstrasi.
Jadi tidak ada makar, tenang aja.